Klub sepak bola Inggris Oxford United kini resmi dimiliki oleh orang Indonesia.
Anindya Bakrie dan Erick Thohir telah mengakuisisi saham mayoritas klub kasta ketiga Liga Inggris tersebut.
Kepastian ini diumumkan dalam RUPS Oxford United pada Selasa lalu di Oxford City, Inggris.
Komposisi pemegang saham juga melibatkan pengusaha asal Thailand dan Vietnam.
Namun dengan saham mayoritas, Anindya dan Erick kini memimpin manajemen Oxford United.
Keduanya menargetkan Oxford United promosi ke divisi EFL Championship dan pembangunan stadion baru.
Selain memperkuat tim senior, mereka mengklaim akan berfokus membangun akademi untuk membina pemain muda.
Lebih jauh, Oxford United juga diharapkan bisa menjadi tempat berlatih para pemain Indonesia yang memiliki potensi berkarir di luar negeri. Maybe this is a chance given from high above saying, hey,